Warga negara Indonesia diculik dan disandra oleh kelompok bersenjata di perairan Filipina Selatan.
Apakah ini akibat mudahnya pemerintah kita memutuskan membayar tebusan di dua penyanderaan sebelumnya?
Lalu mengapa kesepakatan tiga negara untuk patroli bersama yang dicetuskan 2 bulan lalu tidak kunjung juga berjalan?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Sulaiman Pontoh, mantan Kepala Badan Intelijen Strategis atau Kepala BAIS.
Pak Soleman, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Iwan Santosa Ong, jurnalis senior.
Mas Iwan, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Lalu kemudian ada Martin Hutabarat yang merupakan anggota DPR dari fraksi Gerindra sekarang di Komisi
Selamat malam Pak Martin, terima kasih.
Saya pertama ke Pak Martin tentu saja sebagai fungsi pengawasan begitu ya.
Untuk Kementerian Luar Negeri maupun Kementerian Pertahanan dan lain sebagainya.
Apa yang terjadi hari ini.
Ini lucu ya, 3 penyanderaan di tempat yang sama dalam 4 bulan terakhir.
Kok sepertinya menjadi komoditas ini.
Dari pandangan Anda sendiri seperti apa?
Memang sudah betul itu kita dianggap jadi sapi perahan.
Jadi tambang emas dari para pembajak-pembajak ini.
Ini kan sudah sangat melecehkan kita sebenarnya.
Nah, kalau kita bayar terus, dia bukan hanya dua kelompok yang melakukan pembajakan.
Bisa lima kelompok bagi-bagi lahan.
Karena itu akan sangat penting bagi mereka meneruskan kegiatan mereka.
Sebagai kelompok bersenjata.
Nah, saya kira memang kunci utama melawan ini sebenarnya jangan bayar.
Jamin apa kemudian masalahnya adalah di keselamatan para sandera itu sendiri.
Nah, itulah memang dari aspek kemanusiaan itu akhirnya kita sangat sukar harus menyatakan.
Tapi kalau mau menghindari, jangan bayar.
Sebab kalau tidak dibayar, pembajak ini tidak akan melakukan lagi.
Karena dia capek memberi makan orang yang dia bajak.
Tidak ada yang bayar.
Apalagi dia kan tidak suka akan dibenci oleh rakyat Indonesia.
Rakyat Indonesia kita mayoritas muslim tentu akan marah dengan pembajakan yang mereka lakukan.
Jadi yang pertama adalah jangan bayar.
Tapi itu memang sangat sulit mengatakannya.
Yang kedua adalah dihidupkan kerjasama perbatasan dalam mengatasi pembajakan.
Ini oleh tiga negara.
Kita kemarin sudah tanda tangani itu di Jogja.
Pemerintah Indonesia, Malaysia, dan juga Filipina.
Tapi karena terjadi perubahan, ada presidennya yang baru.
Sehingga memerlukan waktu untuk MOU itu dilaksanakan.
Jadi belum bisa berjalan.
Kita harus desak gitu.
Nah, yang lain kalau agak sulit itu adalah kita persenjatai.
Persenjatai kapal-kapal kita yang sana.
Sekarang kan yang dilakukan.
Maksudnya ini kapal-kapal tongkang, takbut gitu dipersenjatai?
Ya, kita persenjatai.
Yang khusus kan kapal-kapal pengangkut batu bara ini kan.
Nah, yang dilakukan oleh pemerintah sekarang adalah melarang.
Melarang tidak boleh lagi ada kapal-kapal ke sana.
Itu dianggap akan memaksa pemerintah Filipina serius untuk menjaga keamanan.
Karena kebutuhan Filipina untuk energi listrik adalah dari batubara Indonesia.
Jadi dia akan memaksa mereka akan menjaga.
itu yang dilakukan oleh indonesia
Mereka butuh batu bara itu ya.
Tapi kalau misalnya itu tidak jadi, kita merasa tetap perlu menjaga keamanan.
Kita kan memiliki Denjaka.
Itu marinir yang terlatih.
Hanya 4-5 orang saja di satu kapal, itu sudah harus 100 pembajak untuk bisa menanding ini.
Nah, jadi sudah kalau dilakukan kapalnya itu berlayar pada siang hari.
Jadi harus ada pengawalan militer.
Tidak ada salahnya.
Kalau dalam sudah keadaan krisis begini kita meminta persetujuan bersama.
Sehingga ada.
Tentara di sana, Denjaka misalnya, itu kan marinir khusus kita.
Itu kita diakui sebagai marinir terbaik nomor 3 di dunia.
Kalau itu kita lakukan, saya yakin tidak ada pembajakan-pembajakan.
Oke, jadi yang paling pertama berhentikan bayar membayar ini.
Mas Iwan setuju tidak karena faktor ini sebenarnya kemudian terus berulang?
Atau memang ada faktor lain Anda melihatnya?
Kalau saya lihat ya memang kalau di wilayah sana sendiri emang dibiarkan ya.
Kita lihat beberapa tahun silam ada pembebasan.

Kemudian kita bicara yang kasus Sandra Jerman ya.
Kemudian oleh kelompok yang menahannya sesudah bebas, itu difoto, selfie, dimasukkan di sosial media, tumpukan uang sekian puluh juta peso.
Padahal uang yang aslinya dikirim itu sekian ratus juta peso.
Jadi pesannya Abu Sayyaf juga mau bilang, ini uang hilang ke mana nih sebagian.
Itulah kenapa selama ini operasi terakhir.
Wilayah operasinya hanya 40 km persegi dalam kelompok-kelompok kecil.
Tapi Armed Force Philippines tidak pernah masuk ke daerah tersebut.
Hanya salam-salaman di tempat Pak Nur Misuari yang aman dan sudah punya perjanjian damai dengan pemerintah pusat di Manila.
Artinya apa itu artinya?
Ya, kita bisa artikan sendiri ada apa ini.
Artinya apakah pemerintah Filipina juga sengaja membiarkan atau bagaimana?
Saya kurang tahu apa yang terjadi di wilayah sebelah selatan itu.
Tapi yang jelas prospek dengan tanggal 30.

Ini ada prospek baik karena Presiden Duterte ini punya akar di semua komunitas.
Di komunitas masyarakat grassroots Katolik kuat.
Keluarga sedarahnya sendiri ada yang muslim.
Di kelompok NPA, New People's Army komunis itu juga dia selama ini untuk wilayah Davao, Jensen, sekitarnya bisa dirangkul oleh Duterte. Itu.
Kita lihat aja bagaimana beliau bertindak.
Tapi ini pun juga menarik karena sampai menunggu pelantikan sampai hari ini Duterte tidak ke Manila di Davao.
Jadi ada kaitannya dengan politik internal Filipina sebenarnya ini permasalahan ini.
Dulu kan tuan-tuan tanah, penguasa-penguasa.
Filipina kan terbagi wilayah utara Luzon, Visayas, dan wilayah selatan Mindanao. Gitu.
Jadi kalau dari perspektif Anda seperti apa, Pak Suleman?
Apakah kalau memang terkait seperti yang disebutkan Bung Iwan tadi.
Memang sangat kerat terkait dengan politik internal di Filipina sendiri.
Artinya penyanderaan ini tidak semengerikan itu artinya.
Apakah hanya karena untuk komoditas politik atau bagaimana?
Oke, begini. Kalau kita melihat penyanderaan ini kan sudah ketiga kali ya terjadi.
Ini kita lihat dulu ke dalam Indonesia.
Berarti masyarakat kita sense of intelligence ini sangat kurang.
Terutama orang-orang yang berlayar menuju sana.
Sudah dua kali berturut-turut.
Tiga kali dia pergi lagi.
Jatuh di lubang yang sama.
Kan lebih bodoh dari keledai ini.
Udah sampai sana.
Kemudian kita lihat lagi kelompoknya sana.
Kelompok sana mereka ingin eksis.
Nah, ingin eksis pasti butuh uang.
Ya jalan dia sudah lihat ini enak dua-dua kali.
Ya dia lihat sudah dua kali enak, ada satu lagi masuk.
Ya udah, sekalian dia mainkan.
Nah, kalau dibilang tadi apakah kita harus bayar atau tidak?
Kita harus ingat.
Satu bulan lalu itu orang Kanada itu dipancung.
Nah, sehingga tidak ada satu.
Kita tidak bisa berharap ini orang-orang ini juga tidak dieksekusi kalau tidak kita bayar.
Tetap harus menjadi pertimbangan.
Ini harus jadi pertimbangan.
Satu bulan lalu baru 25 Mei kalau tidak salah itu.
Orang Kanada ini.
Ini harus jadi pertimbangan kita.
Hanya kita sayang uang 60 miliar, ini orang lima ini hilang semua, orang tujuh ya.
Tujuh bisa dipancung habis semua sama dia.
Nah, terus kita ini mau apa?
Kita ini mau ke sana, mau tujuannya jelas membebaskan orang tujuh ini kan.
Nah, kalau membebaskan tujuh ini, apakah kalau kita mau operasi militer, kan mengalahkan Abu Sayyaf.
Apakah mengalahkan ini terjamin si tujuh ini kembali dengan selamat?
Ya kan tidak juga.
Sehingga sekarang kita harus berpikir menyelamatkan orang tujuh ini.
Nah, bagi saya tidak ada jalan, satu-satunya kasih uang.
Nggak ada jalan lagi.
Dan dia sudah laksanakan satu bulan lalu saya pancung.
Jadi mau tidak mau ya harus bayar aja.
mau tidak mau dia harus bayar
tidak ada jalan lain
karena ada yang bilang begini
Inilah momentum. Nggak ada jalan lain.
Inilah momentum bagi Indonesia untuk menunjukkan kekuatan tempur militernya.
Lebih lanjut. Untuk siapa? Untuk siapa? Kan pertanyaannya militer untuk siapa?
Kita tahan dulu, kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kali-kali begini ini nanti orang menuduh bahwa ini sengaja karena kita selalu menyediakan.
Apa namanya itu, kompensasi, apakah itu resmi oleh pemerintah atau melalui swasta.
Toh sama saja.
Jadi ini membiasakan penjahat seperti itu untuk terus-menerus bermain-main untuk cari uang.
Itu tanggapannya begitu Pak Sulaiman, salah satunya. Kalau
Dibayar bayar terus seperti persis juga kata Pak Martin tadi, jatuhnya nanti akan berulang terus.
Ya memang mereka itu kebiasaannya begitu.
Memang mereka mendapat uang dari barang begitu.
Dan bukan hanya di laut.
Di darat juga dia melaksanakan begitu.
Kalau tidak ada begitu, dari mana dia dapat uang?
Ini artinya juga ada pertaruhan wibawa negara tidak?
Kalau besar tidak ada negara sini.
Karena ini murni betul-betul untuk dia masalah ekonomi kan.
Dia minta uang.
Nah, kalau negara mau masuk ke sana.
Negara masuk dengan apa?
Memberi uang atau masuk dengan kekuatan tempur.
Kalau kekuatan tempur maka dia akan bertempur.
Nah, kalau bertempur mengalahkan satuan tempur.
Nah, apakah mengalahkan satuan tempur ini kemudian 7 ini akan selamat?
Ini kan belum tentu.
Padahal tujuan kita menyelamatkan si tujuh ini.
Bukan mengalahkan satuan tempur yang ada di sana.
Ya kalau mau gaya-gaya mengalahkan satuan tempur ya silakan aja.
Tapi 7 ini saya yakin hari ini mendarat, malamnya sudah habis ini.
Kepalanya tinggal yang nerima bisa-bisa.
Oke, bagaimana Pak Martin? Itu ada perspektif.
Saya memang setuju jangan tentara kita langsung masuk bersama-sama dengan Filipina bergerak di sana.
Sebab saya lihat tentara terlatih Filipina kemarin itu pasukan khususnya menyerang daerah yang sudah mereka kenal betul.
Itu langsung korban 17 orang meninggal tentara pada waktu itu diserbu.
Nah, kita coba kita selesaikan dulu Santoso ini dulu.
Santoso kan sedikit ini.
Baru kita sudah membuktikan bisa kita selesaikan, baru kita persiapkan ke sana.
Untuk yang ini bagaimana kemudian Pak kira-kira menurut perspektif Anda?
Kalau saya melihat adalah tugas pemerintah membuat putusan dari pilihan-pilihan tadi.
Pilihan tadi itu adalah dia tidak membayar.
Tidak memperbolehkan dibayar oleh perusahaan atau asuransi.
Nah, tetapi dia harus menghitung.
Dari segi kemanusiaan, ini orang gila yang kita hadapi ini bisa akan memancung sandera yang ada.
Orang kita juga.
Jadi dari segi kemanusiaan harus dipikirkan.
Nah, tetapi efeknya memang adalah itu akan terus menerus menjadi lahan yang dibagi-bagi oleh mereka.
Kalau bayar secara langsung gitu ya.
Bayar secara nanti sebentar lagi ada 5 kelompok yang menyandera.
Kalau usulnya kemudian embargo tidak ada pelayaran di sana seperti apa?
Nah, kalau kita embargo.
Embargo yang di embargo ini sekarang.
Kan ada kemarin itu.
Tidak ekspor batu bara lagi.
Seluruh pelayaran ke Filipina stop.
Sudah dilakukan oleh pemerintah sekarang, dilarang.
Dilarang pemberian surat izin untuk kapal berjalan ke sana ya. Baru batu bara,
Nah, lalu itu harus kita lihat efeknya karena ini juga akan mempengaruhi ekonomi kita.
Mempengaruhi ekonomi Filipina.
Nah, ini juga akan mempengaruhi kita karena ekspor batubara kita kan akan berhenti.
Kepada yang paling besar adalah ke Filipina gitu ya.
Nah, kalau sekiranya itu lama, itu kan akan mengganggu hubungan perekonomian.
Maka harus ada pilihan-pilihan lain.
Pilihan lain tadi itu misalnya diefektifkan kerjasama tiga negara ini.
Angkatan perang ini bersinergi patroli bersama.
Nah, memang selama ini terlambat karena ada soal pemilihan presiden di Filipina.
Kalau misalnya sangat sulit, udah buat aja tentara kita menjaga.
Mengawal kapal itu dengan izin bersama dengan negara-negara.
Efektif tidak itu Pak Sulaiman kalau misalnya tentara ikut?
Jadi tidak diembargo tapi tetap ada.
Dia kan bukan boneka yang tidur.
Begitu dia lihat ada tentara ya nggak diganggu.
Ya dia tunggu sampai si tentara ini bosan.
Kita ini berhadapan dengan manusia hidup yang punya otak, yang punya taktik, bukan barang mati.
Jadi, nah, kalau saya Jadi nggak efektif kalau ngawal terus.
Nanti si marinir ini mabuk sendiri dia terus.
Hanya tidur, makan, tidur, makan, tidur.
Tidak ada kerja.
Tongkang itu pelan banget, Pak.
Orang kalau tidak biasa itu wah pusing sendiri.
Ya, tapi ini kan marinir ini Pak. Sudah.
Hidupnya berlatih di situ.
Marinir tidak di kapal, Pak.
Marinir kita latih di laut terutama.
Karena marinir itu tugasnya adalah menghadapi teroris di laut.
Ya, anti pembajakan di laut itu tugas utama marinir.
Apalagi Denjakanya ditugaskan.
Saya bilang kalau dia
kalau kamu berlebihan kalau sampai denjakan
Iya, kalau saya kira, kalau bagi saya kira yang kehadiran kapal di laut itulah yang akan membuat deterrent.
Ya kalau tidak dia tiga.
Ya kita kapal kita lah.
Cuma masalahnya kapal kita itu kan hanya sampai perbatasan ya.
Nah, lewat perbatasan ini juga tidak ada satu kepastian mereka akan selamat atau tidak.
Nah, kalaupun misalkan bersama-sama ya tiga.
Nah, apakah yang satu ini ketika masuk
Biasanya latihan itu atau patroli bersama itu hanya sampai di batas-batas teritorial.
Apakah si Filipina ini bisa yakin dia menjaga si kapal-kapal ini tiba dengan selamat setelah masuk wilayah?
Ini juga kita belum tahu.
Oke lah, di wilayah kita dia aman.
Dijaga begitu ya.
Tapi kalau patroli bersama itu tidak bisa.
Kapal Indonesia masuk sampai ke wilayah Filipina nggak bisa juga?
Coordinating patrol itu kita hanya berhenti, kamu di wilayah dia, saya di wilayah.
Jadi masing-masing itu ada di wilayahnya sendiri.
Jadi menjaga sendiri-sendiri sampai ke perbatasan masing-masing.
sampai ke perbatasan masing masing
Lalu ini masih khawatir karena belum tentu jaminan Filipina.
itu belum tentu filipina ini
Mengawal kapal Indonesia itu ya.
Kita juga tidak tahu.
Inilah ya kita tidak tahu.
Filipina dengan kelompok ini ada perjanjian enggak ini?
Jangan-jangan sengaja dilepas untuk dapat uang.
Seperti ini, seperti ini.
Mungkin bisa dijelaskan.
Apakah ada permainan?
Kalau ada permainan, lah kacau lagi.
patroli bersama ya
Percuma lagi.
Sebenarnya bisa Anda gambarkan tidak dari catatan yang Anda punya begitu perairan di.
Mestinya kita lihat tadi.
Martin bicara pemerintah harus lakukan executive decision.
Opsi-opsi yang ada.
Pak Ponto juga menyampaikan gimana gimana dari sisi kita pertahanan.
Kalau saya, kita lihat dulu masyarakatnya seperti apa.
Salah satu rekor tercepat pembebasan sandera Filipina di sana itu kurang dari 3 hari.
Adalah dengan menyandera keluarga dari penyandera.
Itu salah satu kultur.
Karena ini kita bicara negara yang kita masuk mall nitip pistol.
Oke, iya. Jadi menyandra.
Sandra balik begitu ya?
Tapi ini kan nggak mungkin dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Salah satu.
Jadi bagi opsi-opsi yang harus diambil.
Bagaimana kemampuan kita dan juga bagaimana itu profiling.
Kita memprofilkan dulu siapa sih yang kita hadapin nih.
Kulturnya seperti apa.
Saya pernah tulis juga di tempat saya bahwa mereka sejak 1700 akhir, 1800 awal pun merombaknya.
Pun sampai ke pantai utara Jawa.
Ini kan kita berhadapan dengan komunitas yang seperti inilah yang kita hadapi.
Yang memang kehidupannya dari situ gitu ya.
Seperti itu. Baik.
Tapi.
Catatan Anda sendiri soal perairan Sulu di Filipina Selatan ini seperti apa?
Ya seperti itu.
Dari dulu ya mereka ya.
Ini sengaja menjadi ranah yang dibiarkan oleh pemerintah Filipina sendiri.
Kultur dan statusnya no man's land.
Jadi ini di luar penculikan.
Di zaman narkoba yang dulu terkenal di Jawa belum ada.
Masuknya dari sana dulu.
Semua hal jadi bisnis.
Dari selundupan sembako.
Human trafficking semua.
Jadi kalau kita
Dengan kondisi yang seperti itu, apa yang membuat kemudian kapal-kapal Indonesia masih memilih?
Untuk lewat jalur tersebut.
Apakah tidak ada jalur yang lain gitu, Pak?
Jadi, anu Pak, misalnya jadi kita di Sangir itu mengenal dari dulu itu namanya bajak laut Sulu.
Ya inilah orang-orang ini.
Nah, kenapa dia lewat situ?
Karena itu jalur terdekat.
Tidak mungkin si tongkang itu akan lewat tengah laut itu.
Tenggelam sendiri dia.
Dia pasti dekat pulau-pulau itu.
Karena memang konstruksinya begitu dan dia tidak akan ada jalan lain.
Ya hanya itu.
Dan orang-orang juga sudah tahu.
Artinya memang kemudian juga tidak punya pilihan.
enggak ada punya pilihan
kapal kapal itu bisa menuju ke sana kan
Kalau yang tongkang itu ya.
Kalau yang kapal penumpang lain-lain kan masih bisa ada jalur lain.
Tapi kalau yang namanya si tongkang-tongkang dari Kalimantan nggak ada jalan lain.
Artinya yang juga sering disandarkan kapal-kapal ini Ya pasti itu.
Kapal ini.
Nah, kalau misalnya itu memang sudah pilihannya harus lewat sana dan memang kebutuhan sebuah kebutuhan bisnis.
Katakanlah seperti itu.
Kalau di embargo juga bagaimana jalan keluarnya kemudian Pak Sulaiman menurut Anda?
Ya tinggal siapa yang butuh, siapa yang.
Kita seberapa banyak kita rugi kalau dengan itu.
Apakah ini bisa dialihkan ke tempat lain atau tidak?
Karena kita harus menuntut si pemerintah Filipina ini harus serius dengan ini.
Kalau saya tidak mendapatkan satu keselamatan, ya tinggal kita memain-main aja.
Jadi memang pemerintah Filipina akan sangat dirugikan karena tidak mudah mencari pengganti batu bara dari negara lain yang lebih jauh dan lebih mahal biayanya.
Tetapi kalau dia sekarang memiliki cadangan yang cukup selama beberapa waktu gitu ya.
Jadi kadang-kadang dia nggak serius selama beberapa waktu ini untuk melakukan usaha menjaga tongkang-tongkang ini dengan mengerahkan kapalnya.
Apalagi mereka kan sekarang dalam keadaan sedang.
Demisioner, ya lalu ada pemilihan, ada sedikit soal internal mereka lah ya.
Nah, berarti kita harus membuat putusan.
Jadi pemerintah kita memang yang utama nanti harus kerjasama dengan Filipina.
Itu harus kita lakukan.
Tapi sambil menunggu mereka selesai dengan persoalan pemerintahannya.
Nah, harus ada pilihan yang dilakukan pemerintah sekarang adalah melarang.
Nah.
Yang.
Sudah langkah tepat ini moratorium batubara ya paling tidak yang dilakukan oleh disampaikan oleh Menteri Luar Negeri.
Sudah tepat ini menurut Anda ya?
Itu yang dilakukan pemerintah ya, kita cobalah kita lihat ya.
Tetapi sampai sejauh mana ini juga tidak mengganggu kepada ekonomi kita.
Karena kan kita juga mengumpulkan ekspor.
Ini keadaan ekonomi kita sekarang kan lagi susah ini.
Sangat sulit kita tidak bisa mendapat pemasukan sesuai dengan target.
Jauh daripada target.
Jadi salah satu ekspor ini kan penting pada kita.
Jadi kalau lama-lama ini kan juga mengganggu.
Kita. Tetapi yang pokok sebenarnya adalah yang sekarang yang ketiga.
Kali ini pembajakan ini bagaimana kita menyelesaikan ini? Masih akan harus kita bayar lagi.
Atau bagaimana? Kemarin kan ada orang orang yang merasa bisa mendekati kelompok itu kan gitu kan.
Tapi ternyata tidak juga, dibayar juga semua. Ibu Kalau bisa mendekati kelompok itu tentu saja sekarang.
Bisa mendekati lagi harusnya begitu ya. Ibu Mega sudah betul pada waktu bicara itu semua karena.
Dibayar kok katanya. Jadi walaupun kita bantah-bantah tidak, tapi ternyata kan begitu. Nah, sekarang.
Bagaimana kita menyelesaikan ini? Ya, ini Tapi itu alasan paling logis kata Pak Sulaiman tadi bayar ya.
Supaya selamat semuanya. Bagi saya tidak ada jalan lain. Oke, baik. Karena menyelamatkan nyawanya 7 orang ini hanya satu, 60 M itu. Harus dibayar. Iya, nggak ada.
Jalan lain. Baik, nanti kita akan ulas lebih lanjut apakah memang ada niatan dari pemerintah Filipina.
Karena kalau dari penjelasan Mas Iwan tadi bahwa ini memang mungkin saja ada kong kali kong.
Sendiri di Filipina ya, untuk di Filipina terkait dengan hal ini. Kami akan mengulasnya lebih lanjut. Tetaplah di
Tadi juga.
Dikaitkan dengan bagaimana.
Filipina menyelesaikan permasalahan politik internalnya. Tetapi kalau tadi disebutkan ada
Cerita tentang di bagian selatan ini mungkin memang sulit dikontrol. Apakah ada jaminan ketika nanti
Sudah selesai permasalahan politik di Filipina ini, lalu kemudian Filipina benar-benar juga bisa menjaga.
Seluruh wilayahnya dari perompak-perompak yang sekarang ini berulang kali menyandera warga negara.
Indonesia. Mas Iwan, bagaimana Anda melihat ini? Ya, ini PR besar. 6 tahun pemerintahan terakhir Presiden
Noynoy Aquino kan dianggap pertumbuhan ekonominya bagus. Tapi how to address masalah-masalah keamanan.
Bagaimana ada warlord, panglima-panglima di utara sendiri ada persoalannya sendiri soal drugs segala.
Macam dan di selatan ada persoalan seperti ini. Nah, ini kan tantangan yang memang dijanjikan Presiden.
Duterte, mau narkoba di utara maupun Abu Sayyaf di selatan, dia akan ambil tindakan keras. Makanya.
Duterte kan punya julukan The Punisher. Dan beliau itu menjabat sejak wakil wali kota di Davao.

Secara pribadi emang dekat sekali sama beliau, yang mungkin juga itu bisa jadi aset pemerintah kita untuk dalam.
Berhubungan Berkoordinasi ya, dengan Presiden Duterte. Artinya walaupun kulturnya tadi disebutkan sejak

yang lalu tentu saja

Narkoba itu kan dalam lingkungan.
Yang bisa ditindas di daerah ini.
Tapi ini bajak laut dalam wilayah yang luas.
Yang memang memerlukan.
Peralatan militer yang.
Yang cukup kuat.
Dan keadaan ekonomi Filipina.
Untuk bisa efektif.
Ini juga menjadi pertanyaan.
Jadi agak beda ini.
Tidak pernah dihadapi oleh presiden yang sekarang.
Kasus pembajakan seperti ini.
Dan memerlukan biaya yang besar.
Jadi tidak ini menarik ini.
Kenapa menjadi ramai sekarang?
Padahal kapal-kapal kita sering juga melewati itu.
Bertahun tahun yang lalu juga.
Selama ini kan sasarannya.
Kalau sandera barat kan satu orang nilainya lebih besar.
Yang sekarang kemudian melirik ke Indonesia.
Kenapa kira-kira menurut Anda?
Karena Barat sudah semakin kurang.
Yang ke sana kan terakhir satu.
Cuma satu pun tidak dibayar juga.
Tidak dibayar si Kanada.
Nah, sekarang Indonesia. Kebetulan.
Kebetulan kok suka bayar begitu ya.
Kita lebih menghargai nyawa.
Kalau sedia biarin aja satu kepala hilang.
Daripada ngasih 80 juta kan.
Bagi kita enggak.
Lebih baik kita kasih keluar uang.
Daripada nyawa hilang.
Sekarang kita tinggal memilih.
Keluar uang apa yang nyawa?
Ini kan kita berbicara agar bisnisnya.
Atau ya misalnya kapal tongkangnya.
Tetap bisa mengekspor batu bara ke Filipina.
Kemudian kita bicara supaya tidak terjadi.
Terulangnya lagi penyanderaan seperti itu.
Tentu saja kemudian faktor diplomasi.
Antara Indonesia dengan Filipina juga harus berjalan.
Makanya saya kemudian bertanya.
Apakah ada jaminan ketika Filipina ini?
Sudah secara internal sudah baik dalam sisi politik.
Di bawah presiden yang baru.
Kemudian ada kerjasama yang bagus.
Ada patroli bersama.
Apakah bisa menjadi jaminan?
Ketika wilayah yang disebut sebelumnya.
Tidak lagi ada no man's land.
Ya, mengubah kultur nggak mudah, Mas.
Dan perlu diingat hari ini.
Walaupun ekonomi membaik dalam 6 tahun terakhir.
Tapi secara statistik.
Tiap hari 6.000 lebih.
Minimal 6.000 orang Filipina keluar dari Filipina.
Untuk menjadi pekerja.
Menjadi kalau kita TKI mereka bilang balikbayan.
Nah, itu minimal 6.000.
Dan tiap hari juga, saya lupa statistiknya.
Tiap hari ada berapa peti mati.
Yang masuk ke Filipina.
Jadi memang situasi internal ini juga.
Itu PR mereka.
PR kita sendiri ya bagaimana kita bisa menekan.
Supaya kerjasama baik dong.
Kita sama-sama negara ASEAN.
Dan juga jangan lupa.
Banyak TKI ilegal kita.
Yang dideportasi dari Sabah.
Itu sebagian tuh hidup bermukim di.
Kepulauan Sulu ini.
Itu yang belum disentuh juga.
Sampai hari ini oleh pemerintah kita.
Jadi pendapat Anda sudah jelas.
Untuk yang ketiga kali ini.
Cukup bayar saja.
Tidak usah berumit-rumit lagi.
Robert kejauhan dia kehabisan.
Nanti mau Lebaran dia kehabisan.
Tapi kalau misalnya begini.
Setelah bayar kemudian embargo.
Tidak ada lagi yang lewat sana.
Agar tidak terulang.
Bukankah yang kemudian membayar membayar ini?
Bisa menular ke dampak atau wilayah lain misalnya?
Kemudian misalnya ada nelayan kita.
Atau kapal kapal Indonesia lagi.
Yang dibajak lagi di wilayah yang lain tapi.
Dia pasti berhitung.
Kalau cuma nangkap nelayan.
Ya paling dapat kepalanya.
Nggak mungkin dikasih uang.
Pasti negara kan biarin aja.
Ada harganya kok. Kalau nelayan kecil.
Tapi ini kan agak besar-besar ya.
Jadi dia pasti berhitung.
Adalah orang-orang yang.
Yang menilai nilai yang tinggi.
Kalau yang kecil-kecil ya pasti enggak lah.
Tidak ada manfaat sama dia. Tidak muncul di pemberitaan juga maksudnya seperti itu. Iya, nggak ada manfaat.
Tinggal ini kita melihat.
Apakah ini Abu Sayyaf kan sudah sekian lama.
Nah, kalau ini dia akan terus menerus.
Indonesia bisa mengangkat.
Dia sudah mengganggu keamanan.
Dan ketertiban regional.
Nah, berdasarkan piagam PBB ini.
Kalau sudah mengganggu.
Untuk nyerang sama-sama ini.
Dihajar sama rame-rame.
Karena dia sudah mengganggu.
Nah, sekarang apakah sudah sampai
Mengganggu ketertiban regional.
Ataukah hanya mengganggu Indonesia saja?
Nah, ini pertanyaannya.
Bisa diharapkan jadi kemudian nanti ketika.
Patroli bersama ini.
Jadi benar-benar sudah berjalan.
Menurut Pak Martin?
Saya kira ini satu pilihan yang harus juga dilakukan.
Kerjasama ini harus didorong.
Karena itu yang realistis.
Sebab kalau kita embargo.
Sampai seberapa lama embargo ini bisa dilakukan.
Sangat sulit semuanya ya.
Denjaka, marinir di sana dan sebagainya.
Tetapi yang paling mudah.
Kalau kita tidak bayar, tidak akan ada lagi.
Penculikan keempat, kelima, keenam.
Karena mereka merasa.
Nanti kalau misalnya tidak bayar kemudian warga dieksekusi.
Pak Martin mengkritisi pemerintah lagi.
Akal sehat kita mengatakan.
Akal sehat kita mengatakan jangan bayar.
Karena mereka tidak akan mau meneruskan itu lagi.
Bayar, capek mereka kasih makan itu.
Eksekusi dia berhadapan dengan rakyat kita.
Simpati rakyat kita kan.
Selama ini kita kan banyak membantu mereka.
Dalam perundingan dengan Filipina.
Tetapi nurani kita.
Akan sangat sulit mengatakan kalau melihat keluar.
Keluarga itu ya tentu tidak mau bapaknya.
Suaminya itu harus hilang nyawa.
Karena kita ngotot tidak mau bayar.
Nah, ini tugas pemerintah yang membuat putusan.
Mana yang terbaik bagi kepentingan 200.

Saat pembebasan pertama.
Dan kedua itu catatan Anda seperti apa sih Mas Iwan?
Apakah ada tawar dibayar?
Tapi tawar menawar harga atau bagaimana?
Urusan bayar membayar saya tidak ikut.
Karena memang resmi pemerintah.
Juga tidak mengeluarkan.
Untuk yang pembebasan pertama.
Yang saya tahu ya.
Dan ya, saya tahu memang semua akses juga.
Palang Merah Internasional.
Beberapa teman di Special Force Filipina.
Bahkan ada yang baru-baru gugur tanggal 19 kemarin.
Itu juga secara pribadi terlibat.
Dan di situ saya lihat teman-teman dari.
Bais TNI juga sangat bagus kerjanya.
Teman-teman dari Direktorat Perlindungan WNI.
Juga kerjanya sangat bagus.
Jadi bagaimana koordinasi.
Dijalankan antara Jakarta, Manila, Zamboanga.
Ke lokasi di Kepulauan Sulu itu.
Bisa jalan dengan efektif.
Itu dalam membangun kepercayaan.
Setiap pukul 3 sore.
Dan itu dalam 2 minggu pertama itu.
Kita sudah bisa cair.
Komunikasinya dengan pihak sana.
Sebetulnya sudah ada modal yang bagus lah.
Dalam kita bangun komunikasi.
Jadi untuk membangun asah ini.
Di ketiga ini seperti apa?
Ya, kalau saya sih optimis.
Di sana sebut abus ya.
Dan kadang ya itu.
Kadang dagang sandera.
Saya lempar ke orang lain.
Ini ada nih.
Oh, dilempar-lempar begitu ya Sandra itu ya?
Dan yang menyandra pun ini.
Yang menyandra pun juga.
Pasti ngeluarin modal juga kan untuk.
Kalau kita bahasa kasar kita kos-kosan.
Jadi emang dititipin.
Uang makannya sekian.
Nah, dalam cara tata kelola manajerial mereka begitu.
Katakanlah Indonesia sekarang kemudian mendesak bahwa.
Segera perbaiki internal di Filipina.
Agar kita bisa kemudian berdiplomasi lagi.
Agar bisa kemudian bersama-sama.
Begini dan lain sebagainya.
Tapi menurut Anda kira-kira konsolidasi di internal Filipina sendiri.
Akan memakan waktu lama tidak?
Karena kan ini keluarga menanti nih.
Keluarga dari penyandera ini?
Filipina itu ya satu negara.
Tapi ya terbagi tiga wilayah itu.
Luzon, Visayas, dan wilayah selatan.
Tapi bukan berarti tidak mungkin gitu.
Semoga ini nanti pemerintah.
Sudah paling tidak punya titik terang.
Mau akan melakukan apa.
Tadi Pak Ponto sudah jelas, tidak usah rumit-rumit lagi.
Pak Martin lihat.
Ya, jangan langsung bayar di depan begitu ya Pak ya.
Akan jadi membawa dampak.
Tapi nanti kita berharap agar keluarga tidak kembali resah.
Dan ini peristiwa yang ketiga ini tidak terulang kembali.
Terima kasih sudah hadir.
Untuk membahasnya malam hari ini Pak Martin, Pak Sulaiman Ponto.
Mas Iwan telah bergabung bersama kami malam ini.